Jadi saya menjadi kepala Bulog itu kalau kita mau jujur ya, lihat aturan.
Saya menjadi kepala Bulog itu kalau kita mau jujur ya, lihat aturan ketentuan menteri.
Itu kontraknya, itu penugasannya 5 tahun.
Dan saya sudah 5 tahun bahkan lebih.
Dan pergantian itu biasa, ya bagi saya itu biasa saja gitu, enggak ada masalah.
Ya kalau waktunya sudah selesai, kalau pimpinan siapa pun mengatakan ganti, ya diganti, nggak ada masalah.
Ya, nggak, bagi saya tidak ada masalah.
Oh, enggak ada hubungannya dengan bansos pramuka ya pramuka. Bansos waktu Bulog enggak ada.
Saya tidak pernah menolak bansos, justru bansos itu kan programnya Pak Presiden.
Beras yang ada di Bulog itu kan berasnya pemerintah.
Jadi kalau pemerintah atau negara ini mau menggunakan beras itu, saya hanya tugasnya menyalurkan.
Jadi nggak ada hubungannya dengan itu ya, menolak itu nggak ada.
Dan bukan kapasitasnya Dirut Bulog untuk menolak.
Harus melaksanakan perintah negara. Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.